Tim Badan SAR Nasional Basarnas mengerahkan anjing pelacak untuk mencari korban di reruntuhan dan puing gedung di Kecamatan Meureudu, Pidie Jaya.
Tim bersama anjing pelacak ini menelusuri puing-puing hingga ke rongga yang terbentuk dari reruntuhan bangunan.
Dari beberapa titik pencarian yang ditelusuri, tidak ditemukan adanya korban yang masih tertimbun reruntuhan.
Setelah dipastikan tidak ada korban di bawah puing, petugas langsung melakukan pembersihan bangunan dengan menggunakan alat berat.